Kecelakaan beruntun terjadi di Jalan Tol Cipularang, Purwakarta, Jawa Barat, Sabtu sore.
Truk bermuatan batu menabrak travel dan terdorong menabrak truk lainnya.
Satu orang penumpang mobil travel tewas di lokasi kejadian dan empat lainnya luka berat.
Truk bermuatan batu menabrak mobil travel di ruas Jalan Tol Cipularang kilometer 80.
Tepatnya di wilayah Jatiluhur, Purwakarta.
Arus lalu lintas di ruas tol dari arah Bandung menuju Jakarta sempat macet total.
Dugaan sementara pengemudi truk tidak bisa mengendalikan laju kendaraan akibat remblong.
Truk akhirnya terguling dan menimpa mobil travel yang tengah melintas.
Evakuasi. Mobil ini sempat menabrak mobil di depan? Nabrak travel. Ada travel yang ditabrak. Lukanya dari travel.
Sopir truk sendiri belum kita temukan sampai sekarang. Kejadiannya di pakai jalur satu, pas datang mobil dump truck.